Kalau sampai terjadi apa-apa dengan putri saya.
Saya nggak akan pernah bisa memaafkan kamu dan keluarga kamu.
Kalian harus bertanggung jawab atas semua ini.
Pak, kami akan berusaha semampu mungkin untuk menyelamatkan putri Anda.
Jadi sabar ya.
Pak, Bapak tahu kan kalau saya itu nggak mungkin mencelakakan Juli, Pak.
Kasih satu saya alasan.

Tolong periksa tensi darahnya ya.
Setelah itu laporannya kasih ke saya.
Cairan racun itu udah mulai dibuka alirannya.
Bentar lagi lu cuma tinggal nama, Julia Stella.
Juli, kamu cepat sembuh ya sayang.
Nanti kalau kamu udah sembuh, kita bicarakan ini semua dengan kepala dingin.
Semoga masalah ini bisa terpecahkan.
Duh, si Milo ngapain sih nunggu di situ terus?
Terpaksa deh gue mesti kabur dari sini sebelum reaksi racun mulai bekerja.
Bisa mampus gue kalau kepergok sembunyi.

Aku
Aku
Sus.
Berhenti. Itu, Pak, itu.
Kamu yang tadi. Ayo pergi aja.
bayar boleh serang evangel reliever dirinya sendiri dulu
Itu tadi pasti suster gadungan.
Pasti dia pengen jahatin Julie.
Kalau ada si Utari.
Ada apa dengan Juli, Pak?
Pintunya dikunci dari dalam, Pak.
Siapa yang mengunci?
Kayaknya orang yang tadi, Pak, yang pakai baju putih.
Pakai baju rumah sakit.
Bukannya kamu udah usir?
Apa yang kamu lakukan di sini?
Ini kenapa, Sus? Kenapa reaksinya seperti ini?
Kamu kasih cairan apa infusnya?
Itu kan sisa infus yang tadi pagi.
Saya bingung kenapa reaksi baru sekarang.
Ini kan bau.
Kenapa bisa masuk ke sini?
Kenapa bisa pakai baju perawat?
Dok, dia ini pengacau, dok.
Tadi sudah kami usir, tapi dia masuk lagi.
Bukan, saya justru ingin menyelamatkan Juli, Dok.
Sus, siapkan kamar operasi.
Ya ampun, Juli.
Dokter, ini kenapa anak saya, dokter?
Ini cairan berbahaya.
Siapa yang masukin ke infus?
Bukan saya, dok.
Pak, sumpah.
Itu bukan saya, Pak.
Apa yang sebenarnya kamu inginkan, ha?
Kamu membunuh anak saya?
Sudah gila kamu!
Enggak, Pak. Saya ingin menyelamatkan dia, Pak.
Benar, Pak. Sumpah.
Ayo keluar.
Dia akan baik-baik saja kan, dok?
Masih punya harapan kan, dokter?
Lakukan apa saja untuk menyelamatkan dia.
Cuma dia satu-satunya milik saya sekarang, dok.
Pak, sudah menjadi tugas kami untuk memberikan yang terbaik buat semua pasien.
Dan kami akan berusaha sekuat tenaga untuk menyelamatkan putri Bapak.
Tapi untuk kasus putri Bapak ini, saya harus mengatakan bahwa.
Kemungkinannya untuk selamat sangat tipis.
Apa, dok? Dokter jangan nakut-nakuti saya, dok.
Dokter nggak serius kan?
Pak, Juli sedang kritis.
Jadi sepahit apa pun, Bapak harus siap menerima segala kemungkinan yang akan terjadi.
Pak Dokter, tolong dok. Ini gak boleh terjadi dok, tolong dok.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan putri saya nggak akan pernah bisa memaafkan kamu dan keluarga kamu.
Kalian harus bertanggung jawab atas semua ini.
Pak, kami akan berusaha semampu mungkin untuk menyelamatkan putri Anda.
Jadi sabar ya.
Bapak tahu kan kalau saya itu nggak mungkin mencelakakan Juli, Pak.
Kasih satu saya alasan.
Kenapa saya harus percaya sama kamu?
Karena saya bicara jujur, Ma.
Dan karena saya mencintai putri Bapak sepenuh hati.
Di mata saya kamu gak lebih dari seorang pecundang yang gak pernah bisa saya maafkan.
Saya tahu Bapak sangat terpukul dengan kejadian ini.
Tapi saya juga tahu.
Kalau di hati kecil Bapak, Bapak merasa saya bukan pelakunya.
Jangan berlagak sok tahu isi hati saya.
Kamu lihat ke belakang.
Sudah siap masuk penjara.
bawa dia pak
Sampai kapan sih saya harus memberikan keterangan yang sama terus, Pak?
Coba jelaskan tentang jarum suntik itu.
Karena Pak Ahmad dan bodyguardnya, juga dokter dan suster ketika masuk ke ruangan Juli melihat.
Anda sedang memegang jarum suntik itu.
Dan jarum suntik itulah yang dipakai untuk menyuntikkan racun.